Yang juga tengah menjadi sorotan pemirsa, ada sebuah bangunan rumah yang persis berada di tengah proyek pembangunan tol Cinere Jagorawi Limo, Kota Depok akhirnya dibongkar.
Sebelumnya letak rumah ini viral dan menarik perhatian masyarakat karena tetap berdiri kokoh di tengah pembangunan tol.
Setelah sempat terkendala proses administrasi, pihak pengembang tol akhirnya melakukan pembongkaran dengan alat berat pada Senin sore.
Pihak pengelola tol memberi ganti rugi kepada pemilik rumah sebesar 1,3 miliar kepada pemilik rumah di tengah proses pembangunan tol berlangsung.
Sementara itu, Kepala BPN Kota Depok Indra Gunawan mengatakan sedianya pembongkaran ini akhirnya terkendala administrasi dan juga saat ini pembayaran uang ganti ruginya telah dilakukan.
Tadinya ada masalah memang saling mengait, di situ ada 4 masyarakat yang saling mengait, tetapi sudah kita selesaikan.
Dari tim P2T sudah menyelesaikan persoalan tersebut.